Ratusan pemuda-pemudi yang bermukim di Pulau Lombok pada Senin mendatangi sirkuit Mandalika Lombok.
Mereka mendaftar menjadi volunteer atau relawan untuk pagelaran World Superbike yang dilaksanakan pada 3 hingga 5 Maret 2023 mendatang.
Ratusan pemuda-pemudi ini datang dari berbagai disiplin ilmu untuk mengambil peran dalam mengisi berbagai formasi yang dibutuhkan dalam gelaran World Superbike 2023.
Seperti menjadi security control, marshal, hospitality, helpdesk, dan berbagai formasi lainnya.
Bila pada tahun lalu World Superbike membutuhkan sekitar 1.700 orang relawan, maka untuk tahun ini perekrutan relawan akan ditambah menjadi 1.900 orang.
Kebanyakan para pendaftar relawan tahun 2023 ini adalah mereka yang sebelumnya pernah menjadi relawan dan mengaku sangat terkesan menjadi bagian dari kegiatan bertaraf internasional ini.
Tambah yang kali ini udah kedua kalinya, Mas.
Ya, rasa jadi volunteer mungkin ada susah senangnya aja sih Mas gitu.
Paling kalau senangnya ya kita bisa kenal sama orang baru, bertukar pikiran.
Tapi kalau susahnya ya biasa, karena saya dulu di crowd control ya menghadapi masyarakat yang kadang ya berbeda watak gitu lah maksudnya.
Pendaftaran relawan untuk gelaran World Superbike 2023 dibuka mulai Senin hingga seminggu ke depan.
Namun bila kuota relawan sudah terpenuhi dalam beberapa hari, maka pendaftaran relawan akan.
Kita lakukan dalam seminggu ini.
Kita mulai hari ini, kita buka, berarti hari ini tanggal 6 Februari.
Tapi nanti kita lihat kebutuhannya.
Apabila sudah terpenuhi, maka volunteer itu kita tutup.
Rencananya kami akan membuka untuk sekitar 1.900 volunteer.
Nantinya para relawan ini akan mendapatkan uang transport, konsumsi, serta asuransi kesehatan.
Serta sertifikat dari NJPA.
Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.